Tuh kan, untung kita buru-buru beliin rumah. Buktikan mereka berdua baru sehari udah pada.
Pinter main bola. Seru banget mainnya, Pi. Warno sampai teriak-teriak, lari, lari, tendang, gol!
Seru banget suaranya, Be. Nih, itu mah kagak ada seru-serunya. Yang seru mah kalau golnya banyak.
Jangan-jangan Bebek cantik.
Bapak mau mandi nih.
Ya pakai air dong.
Masa pakai pasir?
Iya, kan nggak ada baknya.
Jadi nggak ada air.
Showernya di mana?
Ini Bapak udah di kamar mandi.
Showernya nggak ada.
Coba kerannya itu diputer.
Nanti milih airnya.
Ya udah diputer.
Kerannya yang tengah.
Itu diangkat aja.
Ini udah keluar nih.
Jadi kalah.
Shower aja nggak ngerti.
Kagak usah jadi dah.
Nyeduh kopi bakal bapak.
Bu, tolong Bu.
Pak, kenapa?
Ke mana si ibu teh nya?
Panas banget nih airnya.
Pak!
Bapak di mana sih?
Di sini, Bu, di kamar mandi.
Tangan Bapak melepuh.
Kena air panas.
Pak, mudahan panas ya.
Aduh. Kan apa kata bapak bilang?
Bu, matiin, Bu.
Itu kerannya ketengahin.
Tutup kerannya ke tengahin.
Jangan dimatiin dulu ya airnya.
Kan si Warno takut sama lo.
Lu ancam aja.
Kalau dia nggak izinin.
Kalian ada solusi lain gak sih selain kabur?
Siapa tahu diizinin.
Kalau dia lapor ke bokap gue gimana?
Cuma bisa diancam kalau gue megang kartu as dia.
Nah, sekarang kartu as apa yang gue punya?
Justru dia yang megang kartu as gue.
Bokap gue itu kartu asnya.
Kalau seandainya dia sampai tahu bokap gue punya penyakit jantung.
Ya bisa makin merajalela lah dia.
Lo paham gak, Bar, kartu as?
Gue sih paham.
Lu kali yang nggak paham. Paham gue.
Apa coba artinya kartu as?
Kalau main jangan deket-deket gue dong.
Jadi kalah nih gue.
Apa hubungannya, Om?
Ya ada dong. Deftly done. And the flag.
Bilang aja Om kalau nggak bisa mainnya.
Aduh, beli duit.
Mami udah gak sabar mau ke rumahnya Warno.
Kenapa kagak ditelepon aja kalau ketemu dateng?
Masa datang ke rumah anak sendiri harus telepon dulu sih?
Papi bercandaannya gak lucu mulu.
Maaf deh kalau nggak lucu.
Maksud papi, mami telepon dulu itu, kali aja mereka masih pada tidur.
Kasian si Acil, malu kalau mereka ketahuan bangun siang sama mertua.
Papi seneng deh Mami nurut sama Papi.
Nggak jadi seneng.
Kamu di mana, Ngger Cah Bagus?
Kamu di rumah?
Kamu lagi main bola sama Acil?
Kalau lo jauh-jauh mainnya dari gue.
Pasti gue menang.
Masih satu-satu tuh.
ah udah udah diem diem
Lagi olahraga main bola sama Acil.
Untung kita buru-buru beliin rumah.
Buktikan mereka berdua baru sehari.
Udah pada pinter main bola.
Seru banget mainnya, Pi.
Warno sampai teriak-teriak.
Seru banget suaranya, Be.
Itu mah kagak ada seru-serunya.
Yang seru mah kalau golnya banyak.